Berita duka datang dari dunia musik tanah air.
Seorang musisi dan pencipta lagu Yoki Suryo Prayogo pagi ini meninggal dunia di usianya yang ke-63 tahun.
Dilansir dari cnnindonesia.com, musisi yang pernah bergabung dengan grup band God Bless dan Giant Step ini
Menghembuskan nafas terakhirnya pada pukul 7 lewat 35 menit di rumah sakit di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan dikarenakan sakit.
Akhir tahun 2017, kondisi Yoki semakin kritis karena pendarahan otak.
Salah satu maestro musik Indonesia ini juga diketahui mengidap diabetes yang membuat kesehatannya terus menurun semasa hidupnya.
Yoki Suryo Prayogo dikenal sebagai musisi papan atas.
Karya-karyanya begitu mengena di hati para pecinta musik hingga ia dijuluki sebagai salah satu arsitek musik Indonesia.
Ya, turut berduka untuk keluarga yang ditinggalkan juga ya memang kalau kita lihat.
Yoki ini sudah ada beberapa karyanya yang pasti diketahui oleh masyarakat luas begitu.
Salah satunya memang adalah Badai Pasti Berlalu, Lilin-Lilin Kecil, juga dia ikut mengatur aransemen lagunya begitu.
Dan bahkan bekerja sama dengan beberapa musisi terkenal lainnya.
Misalnya adalah Chrisye, dia sempat juga masuk ke dalam proyek bersama Setiawan Jodi dan juga W.S. Rendra begitu.
Iya, salah satu arsitek musik Indonesia ya, memang legendaris.
Dan juga karya-karyanya pasti dikenang dan juga akan selalu abadi di hati para penggemar dan belantika musik Indonesia.